Ziarah dan doa bersama merupakan rutinitas tahunan warga Aceh.
Untuk memperingati bencana gempa dan tsunami yang terjadi pada 26 Desember 2004 silam.
Seperti yang dilakukan warga di tempat pemakaman masal Syuhada Ujung Karang.
Desa Suak Indrapuri, Kecamatan Johan Pahlawan, Kabupaten Aceh Barat, Aceh pada Senin.
Di kuburan massal ini terdapat 132.000 jasad para korban gempa dan tsunami.
Saat membaca doa di pemakaman, para keluarga korban tsunami tak kuasa menahan kesedihan.
Mereka teringat kembali saat-saat anggota keluarga mereka hilang saat tsunami menerjang.

Sendiri nggak saya dengar itu tentara ngomong. Saya pergi jalan terus jumpa anak saya udah terlentang di situ. Di mana, Bu? Di bawah pohon kelapa, nggak jauh dari perumahan kita juga. Sedih kan, ingat udah 18 tahun berlalu gitu, ditinggal orang-orang yang kita cintai gitu, jadi korban gitu.
Ya tiap tahun lah Bang.
Pejabat Bupati Aceh Barat, Mahdi Effendi menyatakan.
Bencana gempa dan tsunami yang terjadi pada 18 tahun silam menjadi pengingat bahwa bencana bisa terjadi kapan saja.
Ia berharap momentum peringatan gempa dan tsunami Aceh dapat mengedukasi masyarakat.
Akan pentingnya.
Pengetahuan dan kesadaran mitigasi bencana gempa dan tsunami sejak dini.
Kita semua mengambil iktibar atas pernyataan tsunami hari ini.
Yang paling penting kita lebih meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah.
Dan semua yang ada di dunia ini sudah diatur oleh Allah.
Dan kita jangan terus bersedih.
Yang penting hari ini kita membangun semangat sinergitas ke depan.
Dalam rangka kesejahteraan.
Dan kemakmuran masyarakat yang ada di Aceh Barat.
Pada hari yang sama di Kabupaten Aceh Besar.
Peringatan 18 tahun bencana gempa dan tsunami dilakukan warga di sejumlah titik.
Salah satunya di kuburan masal Siron Aceh Besar.
Warga melakukan ziarah dan doa bersama.
Memperingati bencana yang mengakibatkan 230 ribu jiwa meninggal.
Dan setengah juta jiwa kehilangan tempat tinggal.
Kuburan masal Siron sendiri merupakan satu di antara banyak kuburan masal korban tsunami.
Yang tersebar di seluruh Provinsi Aceh.
Lokasi ini menjadi tempat bagi setidaknya 40.000 korban meninggal akibat gempa dan tsunami.
Gempa dan gelombang tsunami yang terjadi pada Minggu pagi 26 Desember 2000.
Berimbas pada 11 negara dan Indonesia menjadi negara yang mengalami dampak terparah.
Tsunami pada 2004 diawali gempa 9,2 skala Richter yang terjadi selama sekitar 30 menit.
Di mana tak lama kemudian, tsunami meluluh lantahkan kawasan pesisir Aceh.
Tim Liputan CNN Indonesia.